Inilah suasana evakuasi warga yang sakit di Desa Keningar, Kecamatan Dukun, Kabupaten Magelang,
Jawa Tengah pada Minggu siang. Petugas gabungan dari TNI, Polri, BPBD, dan relawan mengevakuasi
Warga menggunakan tandu dan dimasukkan ke mobil ambulans karena sakit dan sudah lanjut usia.
Jiwa dari kelompok rentan yakni orang lanjut usia, ibu hamil dan menyusui, anak-anak.
Serta kaum disabilitas yang berasal dari dua dusun, yakni Dusun Banaran dan Gondang Rejo.
Diungsikan menuju ke desa penyangga di barak pengungsian Ngranje, Kecamatan Mungkid, Kabupaten.
Magelang. Sebagian besar warga mengaku rela mengungsi lantaran khawatir dengan peningkatan
Aktivitas Gunung Merapi. Karena status Merapi sekarang sudah
Siaga 3, saya termasuk yang rentan karena ibu hamil, Pak, dan punya anak kecil balita. Kalau
Nanti awas baru mengungsi, kondisi tidak memungkinkan. Dari data BPBD Kabupaten Magelang, sebanyak 790 jiwa
Yang berasal dari 4 desa di lereng Gunung Merapi telah mengungsi di 8 titik pengungsian.
Sementara sedikitnya 69 warga dari 4 dusun di Desa Balerante, Klaten mengungsi ke tempat
Evakuasi yang berjarak 8 km di bawah puncak Gunung Merapi. Mayoritas warga hanya datang ke
Tempat evakuasi pada sore atau malam hari. Sedangkan pada pagi harinya, mereka kembali.
Pulang ke rumah untuk beraktivitas. Tapi karena COVID, jadi kami kekurangan.
Tapi kami masih mempunyai tempat, yaitu halaman SD yang saat ini sudah dipasangi tenda.
Sebagian besar warga memilih mengungsi karena merasakan trauma erupsi Merapi pada 2010, sehingga
Merasa lebih aman saat berada di pengungsian. Tim Liputan CNN Indonesia.